Pemerintah melalui Kementerian ESDM berencana untuk melakukan konversi motor dari berbahan bakar fosil menjadi listrik.
Ditargetkan akan ada 13 juta unit motor listrik yang tersedia pada tahun 2030.
Tapi apakah masyarakat sudah siap untuk beralih ke motor listrik?
Kalau misalnya yakin sih, ya emang kalau yang namanya konsep dan harus yakin gitu. Tapi ya sekali lagi emang itu harus emang bisa direalisasikan ya. Nah, nanti komponen-komponen pendukungnya juga harus dipermudah. Sementara ini.
Kayaknya masih ragu ya, karena belum terrealisasi ya, kita nggak tahu ke depannya. Kalau emang benar berarti ya kita harus siap.
Kalau aku sih ragu ya, soalnya kan dulu juga pernah ada pembuatan mobil listrik gitu, tapi cuma dibuat aja dan nggak didistribusikan secara luas gitu sih.
Ya mungkin dari bahan bakar ya, dan polusi mungkin berkurang ya.
Mungkin pakai lebih ke baterai atau dicas.
Gitu ya. Soalnya kan kalau yang sekarang kan motor biasa itu pakai bensin kan bahan bakarnya, mungkin gitu sih.
Menurut Adi Siswanto, seorang pegiat motor listrik, perbedaan motor konvensional dengan motor listrik adalah dari sumber energinya.
Untuk motor konvensional itu menggunakan bahan bakar bensin ya, menggunakan knalpot dan ada mesinnya, dia mengeluarkan polusi.
Nah, kalau untuk motor listrik, dia hanya berbahan bakar dari baterai, bukan bahan bakar ya, sumber energinya dari baterai yang disalurkan ke dinamo.
Nah, untuk ciri-cirinya motor listrik itu nggak ada knalpotnya.
Dan nggak ada suaranya.
Untuk sistem pengisian dayanya dia cukup di charging di rumah, sama seperti kita punya HP atau punya laptop.
Jadi pakai adaptor dicolok langsung ke si unit kendaraan.
Saya pun mencoba mengendarai motor listrik hasil konversi untuk pertama kalinya.
Terasa jauh lebih ringan saat dikendarai.
Lalu, tidak ada suara sama sekali yang dikeluarkan karena tidak ada knalpot.
Serta kita dapat melihat persentase baterai di speedometer.
Untuk baterai motor listrik sendiri membutuhkan waktu 4 hingga 6
Yang dapat menempuh jarak sejauh 40 hingga 60 km.
Perawatan pada motor listrik pun terbilang cukup mudah.
Pertama, rutin cek baterai.
Jangan overcharge dan jangan telat charge karena akan menurunkan kualitas baterai.
Kedua, rajin melumasi komponen elektrik.
Agar komponen elektrik pada motor listrik tetap bisa berfungsi dengan baik, terutama pada bagian yang bergesekan.
Motor listrik juga tidak boleh menerobos banjir karena dapat merusak komponen kelistrikan yang ada di dalam motor.
Dengan program konversi motor berbahan bakar fosil menjadi listrik.
Pemerintah berpotensi untuk menekan efisiensi penggunaan BBM sebesar 319 triliun rupiah per tahun.
Serta dapat menurunkan emisi gas rumah kaca sebesar 65 juta karbon dioksida.
Bagaimana? Apakah Anda sudah siap untuk beralih ke motor listrik?
Aji, Bekasi, Jawa Barat.